BMKG menyelenggarakan konferensi pers terkait dengan cuaca ekstrim yang melanda Jabodetabek dalam beberapa hari terakhir.
Dan mari kita saksikan perkembangan terbarunya.
Jadi potensi hujan dengan intensitas lebat.
Bahkan disertai kilat petir dan angin kencang.
hampir merata di seluruh wilayah Indonesia dalam sepekan ke depan.
Di mana saja, ini mulai dari Aceh sampai Papua.
Ada di sini tercatat 28 provinsi.
Yaitu Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jambi, Bengkulu, Sumatera Selatan, Lampung, Banten, Jawa Barat, ya, Jawa Tengah,
Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan ini hampir semuanya.
Tengah, selatan, timur.
Kemudian Sulawesi juga hampir semuanya.
Sulawesi Utara, Tengah, Barat, Selatan, dan Tenggara.
Jadi hampir seluruh provinsi.
Namun di dalam satu provinsi tidak selalu merata di dalam satu provinsi.
Kemudian juga di Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, dan Papua.
Artinya ini hampir merata di seluruh wilayah Indonesia.
Jadi itu yang perlu kami sampaikan.
Dan di bagian akhir.
Kami perlu juga mohon dapat menyampaikan, mengingatkan atau ya menyampaikan bahwa terkait dengan informasi prakiraan cuaca dan peringatan dini cuaca.
BMKG ini merupakan institusi atau instansi resmi yang undang-undang mengamanahkan.
Yaitu Undang-Undang Nomor 31 Tahun
Ini salah ketik nih di sini.
Itu mengamanahkan Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2000.
Mengamanahkan BMKG untuk kewenangan dalam memberikan informasi dan peringatan dini cuaca.
Jadi menjadikan tugas utama BMKG.
Sebagai lembaga pemerintah yang menangani bidang meteorologi, klimatologi, kualitas udara, dan geofisika.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang berlaku.
Dengan salah satu fungsinya adalah menyampaikan informasi dan peringatan dini kepada instansi dan pihak terkait.
Serta masyarakat berkenaan dengan bencana.
Karena faktor meteorologi, klimatologi, dan geofisika.
Kenapa hal
Ini perlu kami sampaikan.
Karena ini adalah suatu ketentuan dalam setiap negara.
Itu tidak semuanya bisa menyampaikan semuanya.
Jadi kita atur siapa yang bertugas menyampaikan cuaca dan peringatan dini.
Jadi ada kewenangan di situ.
Tujuannya agar masyarakat tidak bingung.
Kalau terlalu banyak yang memberikan informasi dan informasinya
Kebetulan misalnya tidak sama.
Jadi poin itu.
Dan juga Badan Meteorologi Dunia itu memberikan kewenangan.
Common Alert Protocol untuk wilayah Indonesia diberikan atau dipercayakan ke BMKG.
Berdasarkan otoritas nasional yang telah beroperasi selama puluhan tahun.
Dan juga berdasarkan dukungan teknologi ataupun fasilitas teknologi beserta SDM-nya.
Jadi ini adalah ketentuan di tingkat dunia semacam itu.
Namun kami memang bekerja sama terutama dalam riset-riset kajian.
Dengan lembaga riset ya, seperti LAPAN itu adalah lembaga riset.
lapan adalah lembaga riset
Yang bersama BMKG sedang melakukan kajian-kajian untuk meningkatkan teknologi.
Dalam pemantauan cuaca.
Jadi memang kami bekerja sama.
Namun memang dalam etika penelitian itu, sesuatu kajian yang belum proven
Itu kami tidak diizinkan untuk mengoperasikan.
Jadi biasanya kajian itu kalau sudah proven secara ilmiah, teruji.
Akhirnya kami memanfaatkan teknologi itu untuk dioperasikan.
Karena BMKG ini lembaga operasional yang tidak hanya memberikan informasi.
Secara insidentil kalau ada bahaya saja, tetapi kondisi normal pun kami sampaikan.
Jadi memang dalam hal kajian-kajian riset itu sangat diperlukan.
Namun perlu ada otoritas yang menge-approve ya, yang otoritas berwenang.
Sudah proven, baru bisa dioperasikan, digunakan oleh lembaga yang mengoperasikan.
Informasi layanan tersebut.
Nah, terakhir kami sampaikan himbauan kepada masyarakat.
Agar tetap tenang namun waspada dan berhati-hati terhadap dampak.
Yang dapat ditimbulkan oleh kondisi cuaca ekstrim.
Seperti banjir, longsor, banjir bandang, genangan, angin kencang.
Pohon tumbang, dan jalan licin.
Mohon terus memonitor, memantau perkembangan informasi cuaca.
pada sumber otoritas resmi agar informasinya dapat dipertanggungjawabkan.
Agar tidak bingung, tidak membingungkan.
Mohon monitor itu dan mohon beradaptasi menyesuaikan kegiatan kita.
dengan prediksi dan peringatan dini cuaca demi keselamatan kita bersama.
Demikian yang perlu kami sampaikan.
Terima kasih atas perhatian rekan-rekan media dan masyarakat.
Dan atas kepercayaannya.
Kami akan terus bekerja keras memonitor dan menyampaikan sedini mungkin.
Berbagai indikasi yang diperkirakan akan terjadi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Iya.
Baru saja kita mendengarkan pernyataan dari Kepala BMKG Dwikorita Karnawati.
Ini terkait dengan informasi perakiraan cuaca mulai dari tanggal 19 hingga 23 Februari.
Di mana tadi BMKG menginformasikan bahwa cuaca ekstrim ini masih akan terjadi.
Selama beberapa hari ke depan, hampir di seluruh provinsi.
Tepatnya di 28 provinsi di Indonesia.
Dan kemudian juga tadi hampir ada atau ada juga himbauan yang disampaikan oleh BMKG.
Di antaranya kepada masyarakat untuk mengupdate informasi.
Mencari informasi terkait dengan perakiraan cuaca.
Ini melalui portal resmi yaitu BMKG.
Agar tidak ada informasi-informasi yang simpang siur ataupun salah.
Kemudian juga BMKG mengimbau agar warga masyarakat untuk tetap tenang.
Dan juga tentunya waspada, hati-hati terhadap dampak cuaca ekstrim.
Misalnya banjir, tanah longsor, ataupun juga pohon tumbang.
Dan untuk itu warga juga diminta tetap tenang.
Namun waspada dan juga hati-hati terhadap potensi bencana yang terjadi di sekitar kita.